Sejumlah demonstrasi mendukung Palestina merebak di berbagai kota di seluruh dunia.
Umumnya demo terjadi di negara-negara mayoritas muslim.
Namun kini demonstrasi turut meledak di berbagai negara barat.
Lantas negara mana saja yang menyuarakan demonstrasi mendukung Palestina?
Dan apa yang menjadi tuntutan dari para demonstran?
Saya akan tunjukkan daftar negara-negara yang kemudian melakukan demo.
Ataupun berdemo membela Palestina.
Ini banyak sekali negara-negara barat yang masyarakatnya berdemo membela Palestina.
Ini ada Inggris, kemudian Perancis, Republik Irlandia, Jerman, Italia, Spanyol, Australia, Amerika Serikat, Belanda, dan Ukraina.
Ini adalah daftar negara yang kemudian masyarakatnya menggelar demonstrasi membela Palestina.
Ini demonstrasinya tidak sekali dua kali saja dilakukan.
Tapi sudah beberapa kali bahkan memicu kericuhan.
Ataupun memicu sedikit chaos begitu ya di negaranya masing-masing.
Apa saja sebetulnya yang menjadi tuntutan dari masyarakat di negara-negara barat dengan membela Palestina?
Saya akan tunjukkan kepada Anda.
Yang pertama, ini ternyata masyarakat di negara-negara barat yang menggelar demonstrasi membela Palestina.
Mereka meminta agar ada gencatan senjata antara pasukan Hamas.
Gencatan senjata harus segera dilakukan antara pasukan Hamas dan juga Israel.
Yang kedua, mereka meminta penghentian serangan oleh Israel.
Yang serangan oleh Israel ini sudah berlangsung sekitar 3 minggu ya.
Oke. Dan yang ketiga, tuntutan dari para demonstran di negara-negara barat ini.
Mereka meminta agar.
Segera diakuinya kemerdekaan Palestina.
Nah, dengan adanya beberapa tuntutan dari para demonstran di negara-negara barat ini.
Ternyata tampak menyulitkan bagi pemerintah di negara-negara barat itu.
Dan mereka melarang warganya untuk menggelar demonstrasi membela Palestina.
Apa saja alasan dari pemerintah negara-negara barat itu?
Yang pertama saya akan tunjukkan bahwa mereka.
Ataupun pemerintah di negara barat?
Mengkhawatirkan demonstrasi.
Membela Palestina ini memicu kekacauan publik.
Salah satunya adalah yang terjadi di New York, Amerika Serikat.
Ini kita tahu bahwa di New York.
Sempat ada beberapa orang Yahudi.
Ataupun komunitas Yahudi yang juga ditahan oleh pemerintah Amerika Serikat.
Karena dianggap melakukan kekacauan publik pada saat berdemonstrasi membela Palestina.
Yang kedua, menurut pemerintah negara-negara barat.
Mereka melarang demo membela Palestina.
Alasannya adalah dianggap mendukung teroris ini.
Menurut pemerintah Inggris.
Jadi Menteri Dalam Negeri pemerintah Inggris.
Mengklaim ataupun menegaskan kepada warganya.
Supaya tidak mengibarkan bendera Palestina.
Dan tidak mengucapkan yel-yel ataupun slogan kemerdekaan Palestina.
Kalau warga Inggris yang berdemo tetap melakukan itu,
Mereka akan dianggap ataupun dicap sebagai pendukung teroris.
Sementara yang ketiga.
Alasan dari pemerintah negara barat melarang demo membela Palestina.
Adalah menjaga posisi keamanan Israel ini.
Disampaikan oleh pemerintah Jerman.
Pemerintah Jerman menganggap ataupun merasa bertanggung jawab terhadap Holocaust.
Sehingga perlu menjaga keamanan dan juga posisi.
Israel di mata dunia.
Itu tadi beberapa tuntutan dari para demonstran di beberapa negara barat.
Dan juga alasan dari pemerintah negara Barat melarang demo membela Palestina.